WNI anak buah kapal World Dream tiba di Pulau Sebaru, Kepulauan Seribu pada Jumat siang.
Mereka akan menjalani observasi selama 14 hari di pulau yang dahulu menjadi tempat rehabilitasi narkoba tersebut.
KRI Soeharto yang membawa 188 ABK World Dream tiba di perairan Kepulauan Seribu pada pukul 13.00 waktu Indonesia Barat.
Kapal yang berangkat dari Kepulauan Riau pada 26 Februari lalu itu berada 2 km dari Pulau Sebaru Kecil.
Kemudian WNI yang siap diobservasi akan dipindahkan menggunakan perahu ke Pulau Sebaru Kecil.
Saat ini proses pemindahan sedang disiapkan.
Sementara itu, sarana, prasarana, dan logistik sudah disiapkan di Pulau Sebaru Kecil untuk keperluan observasi selama 14 hari.
Empat gedung yang juga dilengkapi IGD dan ruang perawatan disiapkan untuk 188 WNI ABK World Dream.
Menko Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhajir Effendi menyatakan dua gedung lain di Pulau Sebaru juga akan digunakan.
WNI ABK Diamond Princess pada Minggu atau Senin mendatang.